Kita beralih ke informasi lain menggunakan teknologi yang sederhana.
Warga di sekitar bekas tempat pembuangan akhir atau TPA Babakan Kabupaten Bandung.
Kini bisa memanfaatkan gas metan dari sisa timbunan sampah.
Meski bisa digunakan sebagai bahan bakar gas sehari-hari,
Namun sayangnya pemanfaatan gas metan ini masih jauh dari optimal.
Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Bandung.
Membuat instalasi pengolahan gas metan dari timbunan sampah.
Di lahan bekas TPA Babakan yang beroperasi sejak tahun 1992 hingga Juli 2016 lalu.
Instalasi gas metan ini menggunakan pipa 4 inci yang ditanam di kedalaman 4 meter.
Setelah itu, dirangkai dengan pipa 1,25 inci sebanyak 18 titik.
Kemudian dialirkan menggunakan pipa sepanjang 600 meter.
Selain itu, teknologi lainnya.
Yang digunakan hanyalah blower dan filter.
Itu cuman pipa itu masuk ke filter.
Filter itu ada tiga dan masuk.
Menggunakan dengan blower, penarikan terus mengeluarkan blower.
Nah, untuk ke warga, nah itu bisa blower tersebut bisa nyampe ke 4 kilometer.
Instalasi sederhana yang dibuat selama 3 hari oleh 10 orang.
Ini diperkirakan bisa berfungsi selama 5 tahun dan bisa melayani hingga 300 rumah.
Meski bisa digunakan sebagai bahan bakar gas sehari-hari.
Namun sayangnya pemanfaatan gas metan ini masih jauh dari optimal.
Sejak diresmikan pada 1 Agustus 2017 lalu.
Baru 3 rumah saja di Desa Babakan, Kecamatan Ciparay,
Yang bisa merasakan.
Hasil pengolahan gas metan untuk memasak di dapur.
Walaupun begitu, warga tetap berterima kasih kepada pemerintah.
Saya beli gas 3 hari sekali, dikasih sama pemerintah, saya terima kasih.
Kini, warga lain di sekitar bekas TPA Babakan.
Masih menunggu kucuran dana agar mereka juga bisa menikmati.
Hasil olahan gas.
kami berharap bahan bakar gas metan bisa diperlukan untuk bahan bakar sehari hari
Wilam Nasution, Kabupaten Bandung.